Eh, nih anak-anak, ini contoh ya. Kalau orang yang suka lari pasti ujung-ujungnya ketangkep.
Sini aja. Cepetan ayo. Capek.

hai semua aduh aduh coba tenang terus mau jadi mana lagi coba tangani

Jongkok sebelah. Ane jongkok situ. Iya.
Nah, kan bener banget. Sama. Jangan-jangan.
Tuh kan.
Astagfirullahaladzim, akhirnya ketemu juga. Kan bener.
Cepet. Injek aja terus kaki aneh abis injek bangkai tikus.
Ya Allah. Loh, kok ada tembok? Kok berhenti? Ini dinding tapi kok goyang-goyang gini-gini. Iya, bisa ngomong lagi. Boleh. Iya. Ada empuk-empuk gimana gitu anget-angetnya. Kayak bantal.
Tembok nih. Yang di belakang siapa ya? Kalau kalian siapa? Aneh, aneh Ustadz Jaki.
Saya Haikal. Aku Sobri. Aku Indra. Saya Lukman. Kalau saya Asun. Aneh dedek gemes yang lucu. Nah, sekarang gantian. Ente.
Oalah, Ustaz Zaki toh. Udah lama nggak ketemu ya.
Ini contoh ya, kalau orang yang suka lari pasti ujung-ujungnya ketangkep.
Nih bawa ke pesantren.
Ya. Pak Ustadz, mohon izin. Ya, silakan. Ada kabar gembira. Apa tuh, Pak De? Pak De bawa makanan. Wah, alhamdulillah. Ya, bagiin, bagiin. Ya, pindah.
Ambilin kursi. Ini pada tahu bagaimana caranya supaya diem.
Duduk. Sergei, ambilin. Nah, sob.
Nangis yang kenceng, yang kenceng. Oh.
Jangan, jangan, jangan. Tenang, tenang ya, Dek. Tenang ya. Tenang, tenang. Bisa berbangga. Dulu ku Eh.
Itulah kuncinya. Jadilah diri sendiri. Kun anta tazdad jamala. Terima kasih, Pak Ustadz.
Banget sih.
Kalau kata.
Nanti kalau disunat itu gak sakit.
Cuma bentar tok.
Kalau kita sunat ikhlas karena Allah.
Maka rasa sakitnya itu dicabut oleh Allah.
Gak ada rasa apa-apa.
Ya jelas pasti bagus dong.
Yang mainnya siapa, Inces?
Kita langsung lanjut aja ya.
3, 2, 1.
Ala Toha Rasulillah.
Ala Yasin Habibillah.
Amelia, kau itu ya mainin ini.
Ikannya ini tak benar sama sekali Amalia.
Lah, kok jadi kamu yang ngamuk?
Ya suka-suka Princess lah, OMG.
Tapi Amalia harus benar mainnya.
Jadi yang ngamuk.
Santai aja, keles.
Waalaikumsalam Ustazah.
Ini ada apa sih kerjaannya berantem?
Ngomel-ngomel mulu Ustazah kerjaannya tuh.
Nih, daripada kalian bersisik.
Iya, maksudnya begitu.
Biar suasananya jadi adem.
Nih, mau bawain cemilan, ayo ngambil dulu nih.
Tahu aja deh. Ayo taruh taruh kita pegang pegang pegang.
Makanya jangan.
Kali mah.
Kalian latihannya udahan dulu ya.
Kami kan belum selesai latihannya.
Gak apa-apa, nanti dilanjut lagi.
Sebentar lagi kan udah mau sholat asar ya.
Tapi dihabisin dulu aja makanannya.
Udah berdoa.
Oh iya, waalaikumsalam. Ini siapa ya?
Saya sakit perut dari kemarin.
Aduh, nggak bisa datang, sakit perut.
Ya udah deh, gak apa-apa deh.
Saya mesti kasih tahu Ustadz Ridwan nih.
Bapak-bapak, ibu-ibu, dan adik-adik sekalian.
Mungkin ini menjadi suatu pertanyaan.
Kenapa sih harus disunat?
saya ada yang kalau gitu

apa gacanya kelelahan ustadz
dimana bisa ajat